Ada satu hal yang paling penting yang harusnya dilaksanakan dalam waktu dekat atau secepatnya.
Yaitu adalah pusat data lagu.
Pusat data ini tapi masih terpisah-pisah nih dari berbagai tempat.
Belum tersentralisir ya?
Nah, di sini sudah diperintahkan, ditugaskan di situ di PP 56 itu bahwa harus ada yang namanya SILM ya.
Atau pusat data lagu gitu.
Nah, itu sangat krusial dan sangat vital.
Apabila ini bisa berjalan, maka sebagian besar dari permasalahan royalti musik,
Royalti pencipta lagu bisa akan selesai dengan mudah.